Pesawat Sriwijaya Air SJ182 tujuan Jakarta Pontianak hilang kontak.
Beginilah evakuasi seorang gadis yang terjebak reruntuhan bangunan.
Para pendukung Presiden Amerika Serikat, Donald Trump, menyerbu ke dalam gedung Capitol Hill.
Kita melakukan vaksinasi perdana ini. Hari ini, angka positif COVID-19 di Indonesia menembus 1 juta kasus.
To begin seeking the sands of past life. Ledakan di Gereja Katedral Makassar, Sulawesi Selatan.
Tim dari Turki yang satu pesawat baru hari ini dinyatakan walkover.
Sementara kita baru tadi malam langsung dinyatakan walkover.
Kapal selam TNI Angkatan Laut dikabarkan hilang kontak di perairan Bali.
Kita akan terus melaksanakan pencarian dan pertolongan.
Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking in the yard.
Sebuah pagar pembatas jembatan Suramadu dibobol warga.
Yang hendak putar balik menghindari tes usap yang dilakukan Satgas COVID-19.
Antrean panjang terlihat memenuhi sejumlah gerai restoran cepat saji.
Mantap memang penggemarnya BTS.
Aku takkan pergi menunggu kamu di.
Sini. Permintaan maaf yang sebesar-besarnya kepada seluruh pihak yang terkait. 5, 4, command engine start. 2, 1, 0.
Grace Apri sukses mengukir sejarah setelah menggenapi torehan medali emas Indonesia dari cabang bulu tangkis.
Pasukan Taliban dilaporkan berhasil menduduki Istana Kepresidenan Afghanistan.
Lapas kelas 1 Tangerang, Banten terbakar Rabu dini hari. 41 orang tewas, puluhan menderita luka bakar.
Call me Lalisa love me, Lalisa love me. I wanna dance, the music's got me going.
Nampak merah putih digantikan logo PBSI.
Hal ini terjadi imbas sanksi dari Badan Anti Doping Dunia atau WADA.
Saya mohon maaf, saya mohon maaf, saya mohon maaf terhadap kejadian yang membuat kita semua jadi tidak enak, tidak nyaman.
Facebook resmi ganti nama menjadi Meta pada Kamis waktu Amerika Serikat.
Mobil yang ditumpangi Vanessa Angel dan suaminya dilaporkan mengalami kecelakaan.
Charmed my dad with self-effacing jokes. Allahu Akbar.
삶의 벼랑 끝에 서 계신 분들입니다.